Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memutuskan memperpanjang pembatasan sosial berskala besar.
Atau PSBB transisi selama 14 hari ke depan.
PSBB transisi DKI seharusnya berakhir pada 2 Juli 2020 besok.
Dan berikut ini pernyataan Gubernur DKI Anies Baswedan beberapa saat lalu.
Akan diteruskan 14 hari ke depan.
Jadi PSBB di Jakarta diperpanjang selama 14 hari ke depan.
Dan kita akan evaluasi lagi sesudah kita mendapatkan perkembangan terbaru.